Tapi ini jadi pelajaran ya bahwa politik itu memang secair itu gitu.
Jadi kita tuh jangan terlalu baper gitu kan.
Gontok-gontokan sampai kayak temen pun jadi musuh gitu kan.
Grup WA semua ditendang-tendangin, keluarin gitu.
Jadi secair itu gitu ya.
Jadi kita harus lebih dewasa aja dalam menyikapinya.